Keberhasilan pembangunan dan perkembangan sebuah daerah itu tentu saja sangat tergantung kepada pemimpinnya.
Diperlukan idealnya seorang pemimpin yang memiliki visi, yang memiliki rencana.
Yang memiliki gaya dan kemampuan berkomunikasi dengan seluruh stakeholdernya.
Termasuk tentu saja masyarakatnya, agar semua memberikan dukungan.
Dan salah satu contoh di mana sebuah daerah dibangun dengan baik dan dengan sukses.
Di bawah seorang pemimpin yang juga didukung oleh masyarakatnya, itu adalah Banyuwangi di Jawa Timur.
Yang disebut The Sunrise of Java.
Di sini selama 6 tahun di bawah kepemimpinan bupatinya.
Daerah ini telah berhasil mengurangi jumlah kemiskinannya dari double digit.
Menjadi angka satu digit dan juga meningkatkan pendapatannya.
Dan Insight kali ini berada di Banyuwangi untuk melihat pencapaian yang telah berhasil.
Diraih bersama Bupati Abdullah Azwar Anas.
banyuwangi jawa timur
Dikenal dengan julukan The Sunrise of Java.
Banyuwangi merupakan sebuah kabupaten di Jawa Timur yang memiliki potensi keindahan alam.
Serta kekayaan budaya dan tradisi.
Keindahan alam Banyuwangi membentang dari barat hingga timur.
Antara lain Taman Nasional Meru Betiri dan Kawah Ijen.
Banyuwangi juga dikenal karena mencapai prestasi di sejumlah sektor.
Di bidang ekonomi, pendapatan per kapita warga meningkat dari 20,8.

Pada 2010 menjadi 37,5 juta per tahun pada 2015.
Kemudian, Gini Ratio atau indeks ketimpangan di Banyuwangi turun dari 0,33 menjadi 0,25.
Tingkat kemiskinan juga turun dari 20,4% menjadi 9,2%.
Kabupaten Banyuwangi juga berhasil meningkatkan konektivitasnya setelah beroperasinya Bandara Blimbingsari.
Terlihat dari pertumbuhan jumlah penumpang di Bandara Blimbingsari.
Yang meningkat dari 7.800 orang pada 2011 menjadi 110.000 orang pada 2015.
Setiap tahun, Banyuwangi menggelar berbagai festival untuk mendatangkan wisatawan domestik maupun mancanegara.
Tahun ini, Kabupaten Banyuwangi mengadakan 53 festival di bidang seni, budaya, serta olahraga.
Sejumlah festival menarik minat wisatawan mancanegara untuk berkunjung ke Banyuwangi.
Antara lain Festival Gandrung Sewu, Banyuwangi Ethno Carnival, dan Tour de Banyuwangi Ijen.
Berkembangnya sektor pariwisata di Banyuwangi tidak hanya mengangkat potensi Banyuwangi.
Tetapi juga meningkatkan daya saing Indonesia sebagai destinasi wisata global.
Graviardi Kresnantyo.
Ya, sekarang saya berada di Banyuwangi, khususnya di Pendopo Bupati Banyuwangi.
Kita akan ajak Pak Azwar Anas untuk berbincang-bincang sedikit mengenai apa yang membuat Banyuwangi sekarang ini tuh begitu sukses ya dan populer.
Pak Anas, terima kasih banyak telah mengundang saya ke pendopo ini.
Impresi saya ketika masuk ke Kabupaten Banyuwangi ini sendiri.
Itu hijau sekali ya, adem dan lain sebagainya.
Tapi ketika Pak Anas pertama kali menjabat.
Apa yang ditemukan ya, dan apa yang waktu itu menjadi prioritas Pak Anas untuk mengubah Banyuwangi itu sendiri sesuai dengan visinya Pak Anas?
Ya, pertama daerah ini tentu punya kelebihan dan kekurangan, punya potensi.
Potensi itu bisa alam, budaya, masyarakat, yang itu sering saya sebut dengan modal sosial. Orang kadang melihat bahwa modal
Sumber daya alam itu dianggap jauh lebih penting.
Padahal menurut kami modal sosial itu adalah modal yang sangat penting.
Dan saya melihat rakyat dan semua kehidupan di Banyuwangi ini adalah punya modal sosial yang luar biasa.
Maka pertama yang harus kami kerjakan adalah bagaimana membuat rakyat ini senang.
Karena kalau rakyat senang, ini partisipasinya akan tumbuh.
Nah, tentu perlu skala prioritas.
Tidak mungkin semua keinginan rakyat kita kerjakan.
Jadi kalau ada 1000 keinginan harus kita peras lagi.
Nah, maka waktu itu yang pertama image daerah harus diubah.
yang kedua investasi harus diubah
Sehingga kalau image-nya berubah, rakyat ini akan senang dan masyarakat dari luar akan masuk.
Nah, waktu itu image-nya seperti apa?
Nah, image masyarakat dulu tentang Banyuwangi itu kan Banyuwangi itu klenik.
Jadi kalau orang pengen cari kesaktian, ke Alas Purwo, cari keris, dan lain-lain lah.
Nah, ini pelan-pelan harus kita rubah.
Nah, maka perlu ada skala prioritas untuk merubah ini.
Yang kedua, investasi harus datang.
Karena waktu itu kemiskinan di Banyuwangi 20,4%.
Maka bayangan saya kalau rakyat senang.
Ini akan menjadi dorongan untuk berpartisipasi mengerjakan masalah besar.
Apa masalah besar di Banyuwangi adalah disparitas.
Jadi ada disparitas antara kecamatan yang maju dengan kecamatan yang tidak maju.
Income per kapita dalam hitungan yang lama waktu itu 14,7 juta per orang per tahun.
Bagaimana mungkin dengan income per kapita seperti itu?
Banyuwangi akan bersaing dengan daerah lain.
Maka income per kapita harus kita dorong, kita naikkan.
Jadi saya tidak terlalu fanatik dengan pertumbuhan ekonomi.
Saya lebih ke income per kapita.
Nah, makanya harus kita lakukan beberapa langkah.
Memang waktu itu misalnya terkait dengan connectivity.
Karena tanpa connectivity yang cukup tidak akan ada investasi.
Dan kalau tidak ada investasi, ini pengangguran akan terus bertambah.
Nah, waktu itu harus saya membuat keputusan pada saat yang sama.
Di satu sisi banyak jalan yang rusak di Banyuwangi.
Maka jalan yang rusak dan kemiskinan harus kita selesaikan.
Tapi pada saat yang sama kami harus bangun bandara.
Maka ada yang demo kepada saya, "Pak Anas, kenapa bandara dibangun?"

Sampaikan dua-duanya penting.
Nah, di sinilah kadang kita harus mengambil keputusan.
Satu, tidak populer dalam jangka pendek.
Tapi populer dalam jangka panjang untuk investasi di sektor connectivity untuk bandara.
Jadi 100 hari pertama itu.
Nah, salah satu program 100 hari pertama adalah membangun jalan-jalan di pedesaan.
Yang dulu gelap, tidak ada lampu-lampu, sekarang sudah antar kecamatan sudah terhubung dengan lampu.
Jalan-jalan konektivitas sudah dibangun.
Tapi program 100 hari pertama waktu itu saya agak nekat, bandara harus beroperasi.
Tapi bandara beroperasi bagaimana zero subsidi.
Karena prinsip saya tidak boleh orang kaya disubsidi.
Kalau orang yang naik pesawat pasti orang mampu.
Nah, maka dengan bisnis to bisnis, alhamdulillah dengan doa orang banyak, bandara bisa beroperasi.
Program 100 hari.
Wow, dan ini tentu saja konektivitasnya jauh lebih bagus ya.
Membuka ruang untuk datang ke Banyuwangi.
Hanya sekitar 45 menit ya.
Yang tadinya 8 jam, sekarang 45 menit.
Nah, maka tahun 2010 waktu itu penumpang di Banyuwangi 2011 7.500 per tahun.
sekarang kita sudah naik satu ratus delapan puluh dua
Hampir naik 2.200% penumpang bandara melalui Bandara Blimbingsari ke Banyuwangi.
nah pak anas yang sekarang ya
Banyuwangi itu identik dengan kegiatan budayanya.
Banyak sekali festivalnya.
Dan juga alamnya, taman nasionalnya itu sendiri.
Kira-kira melihat potensi ini, apa yang waktu itu dijadikan prioritas untuk dibangun sehingga Banyuwangi itu seperti sekarang ini?
Ini sudah ada pada peta internasional ya.
Saya lihat banyak sekali kegiatan yang melibatkan masyarakat internasional juga.
Prinsip saya adalah setiap kegiatan ini harus sebanyak mungkin mendorong partisipasi publik.
Nah, kalau kegiatan ini berdiri sendiri tanpa partisipasi publik, pemimpin akan dehidrasi di tengah jalan.
Karena andaikan orang lari, kita ini lari bukan 100 meter.
Karena lari maraton ini maka perlu banyak stakeholder yang terlibat.
Birokrasi harus terlibat, rakyat harus terlibat.
Dan event ini harus membuat rakyat senang.
Maka Banyuwangi Festival sebenarnya bagi Banyuwangi ini cara saja.
Instrumen saja pertama untuk mengenalkan Banyuwangi.
Nah, tapi ide itu awalnya dari mana ya, Pak?
Saya melihat bahwa rakyat Banyuwangi itu kreatif.
Tapi belum menemukan ruang untuk menampilkan kreativitas yang dimiliki oleh rakyat.
Maka ini perlu ruang, maka perlu festival.
Saya hanya melihat bahwa tidak ada festival orang marah.
Tidak ada orang festival marah-marah. Nggak ada.
Image-nya festival itu senang.
Maka orang bilang di Jakarta, ini Banyuwangi kok senang-senang terus setiap tahun bikin festival.
Ini karena mereka hanya melihat dari luar.
Tapi festival ini menjadi jembatan.
Pertama bagi Banyuwangi untuk menjadi ruang aktualisasi bagi rakyat.
Dengan berbagai segmen.
Nah, yang kedua terkait dengan alam.
Karena alam, maka kami putuskan ekoturism di Banyuwangi.
Nah, ekoturism ini menjadi keputusan final kami.
Karena kami punya taman nasional.
Kami diapit oleh 3 taman nasional.
Dan ini tidak semua daerah.
Maka cadangan kekayaan oksigen kami berlimpah.
Kira-kira orang kalau ingin sehat ya datang aja ke Banyuwangi.
Pengenalan Banyuwangi bukan hanya budaya.
Yang kedua adalah sport tourism.
Maka kita kenal ada International Tour de Banyuwangi Ijen.
Dan kegiatan ini sudah kalender resmi UCI.
Jadi Badan Sepeda Dunia.
Dan kami ingin tunjukkan ke dunia.
Meskipun salah satu contohnya adalah.
International Tour de Banyuwangi Ijen tanpa subsidi APBN.
Produksi Singkarak rata-rata disubsidi 30 miliar APBN.
Kami zero subsidi dari APBN.
Ini berkat partisipasi yang luar biasa.
Tour de Banyuwangi Ijen itu masuk salah satu kalender.
Yang diberi nilai excellent oleh UCI.
Nah, karena partisipasinya.
Hospitality-nya dianggap baik.
Dan ini adalah pergerakan rakyat yang luar biasa.
Ini menarik ya, zero subsidi. Ya.
Bagaimana pertama ya.
Ini kan tadi perlu investasi tentu saja.
Untuk mengembangkan semua kegiatan ini.
bagaimana pertama ya ini kan tadi perlu investasi tentu saja untuk mengembangkan semua kegiatan ini
Menarik para investor untuk datang ke sini.
Sehingga tidak terlalu harus mengandalkan APBD tadi.
Sehingga bisa lebih mandiri lah dalam mengelola keuangan daerah ini.
Bayangkan kegiatan yang begini besar.
Dengan 600 km.
Itu tidak dibantu oleh APBN.
Ini karena sebenarnya investor yang paling mahal menurut saya adalah rakyat.
Bukan orang kaya bawa uang ke Banyuwangi.
Karena begitu rakyat berpartisipasi menjaga keamanan.
Dan juga menciptakan pekerjaan.
Menciptakan pekerjaan. Yang kedua, menimbulkan kebanggaan.
Nah, kebanggaan inilah yang penting.
Maka bagi kami wisata sebenarnya bukan semata-mata mendatangkan uang dan wisatawan.
Tapi bagi Banyuwangi pariwisata itu menjadi alat empat konsolidasi.
Satu, konsolidasi budaya, kebudayaan kami jadi tumbuh.
Karena orang hadir ingin melihat.
Yang kedua, konsolidasi infrastruktur.
Karena tidak mungkin pariwisata hadir tanpa jalan yang bagus.
Tanpa air bersih, tanpa kebersihan.
Nah, maka ini alat konsolidasi.
Maka Tour de Banyuwangi Ijen yang 600 kilo itu memastikan jalannya harus bagus.
Karena kalau tidak, UCI nggak recommended.
Maka orang berebut dilalui Tour de Ijen.
Karena setiap Tour de Janin bagus. Nah,
Yang ketiga nih yang penting, konsolidasi perilaku.
Orang Banyuwangi tidak mungkin menerima wisatawan berulang kali.
Kalau dia tidak ramah.
Kalau dia meludah sembarangan.
Kalau dia membuang sampah sembarangan.
Maka dengan pariwisata orang berubah perilakunya.
Sekarang orang malu buang sampah sembarangan.
Baru yang keempat ini tentu akibat.
Dari kegiatan ini ekonomi kami tumbuh.
Setiap orang datang butuh kuliner.
Ekonomi kreatif.
Nah, hotel penuh.
ini full ebook nih sekarang
Sampai Desember dan lain-lain.
Jadi artinya pembangunan ini harus melibatkan rakyat.
Pembangunan yang tidak melibatkan rakyat tidak akan bertahan lama.
Dan rakyat harus merasakan dari keputusan pembangunan yang dibuat oleh pemimpinnya.
Cara meyakinkan investor pada awal-awal.
Karena ya pertama kan konektivitas kan belum ada waktu Pak Anas mulai menjabat. Dan.
Itu apa kesulitannya dan apa akhirnya yang membuat mereka itu merasa yakin bahwa Banyuwangi ini sesuatu yang patut dikembangkan?
Ini seperti telur dengan ayam ini.
Hotel misalnya tamu dulu, tapi kata tamu mana hotelnya?
Sama turis datang ke sini.
Sama turis ya.
Nanti menginap di mana?
Sementara kata hotel, kalau okupansi kami nggak cukup, investasi kami nggak tumbuh.
Nah, kami yakinkan waktu itu kepada beberapa investor bahwa ini loh program kami tahun ke depan.
Event ini akan mendorong.
Maka waktu itu beberapa hotel masuk.
Termasuk misalnya Santika.
Tapi kami bikin ketentuan bahwa tidak semua hotel kami izinkan.
Jadi pariwisata ini perlu ada segmentasi.
Karena di Banyuwangi ini mayoritas Muslim.
Kami ingin membuat policy yang tidak ada kontraksi dengan masyarakat mayoritas di Banyuwangi.
Yang saya meyakini bahwa tidak ada kontraksi antar agama dengan wisatawan.
Buktinya di Malaysia, di Langkawi.
Tidak ada tempat hiburan malam.
Jadi soal cara penanganan saja.
Nah, maka atas dasar itu.
Kami tidak mengizinkan wisata yang hiruk pikuk.
Seperti karaoke, diskotik.
Cukup itu bisa di kota lain.
Di Banyuwangi cukup menikmati alam.
Dan ternyata policy ini tidak mengurangi minat investasi.
Banyuwangi itu menurut BPM minat investasinya ranking 31.
Tapi dengan policy yang kita buat.
Di 2012 dan 2013 kita sudah ranking 3 minat investasi di Jawa Timur.
Padahal kita melarang tempat hiburan yang tidak sesuai dengan segmentasi prioritas pariwisata.
Sekali lagi mengenai turisme.
Apalagi di sini kan taman nasionalnya kan cukup banyak.
Arah ke mana?
Apalagi yang masih perlu dikelola?
Sehingga dari segi alamnya juga terjaga.
Kualitas biasanya kan kalau semakin banyak.
Tamu, semakin banyak turis itu kadang-kadang ya jadi kotor.
Dan kemudian tidak dirawat dan rusak.
Kami sudah menyiapkan tata ruang.
Kami telah menyiapkan master plan pengembangan tata ruang di Banyuwangi.
Maka dengan konsistensi yang kita kerjakan,
Kita mendapatkan penghargaan dari Kementerian PU sebagai kabupaten dengan tata ruang terbaik di nasional.
Kita dapat insentif dari penghargaan itu.
Nah, ini sebenarnya adalah kesepakatan kita untuk menjaga bagi masa depan Banyuwangi.
Maka dalam sesuatu yang dekat saja, Bu Desi kemarin bisa lihat waktu landing di Bandara Banyuwangi.
iya saya lihat itu banyak sawah sawah disitu
Nah, Bu Desi masih lihat bagaimana sawah-sawah kami terhampar luas.
Kalau kami tidak membuat tata ruang yang konsisten, itu sudah ruko semua.
Begitu bandara berdiri biasanya ini ruko sama gudang.
Kami belajar dari banyak tempat.
Kami konsisten di sekitar itu dan atas dukungan DPRD kami sekarang buat perbub.
Nah, sekarang akan meningkat ke perda.
Kami akan pertahankan itu menjadi zona yang menjadi kawasan abadi pertanian.
Maka Bu Desi kalau lewat situ tidak ada ruko di situ.
Nah, ada orang yang membeli tanah, mau dibangun ruko.
IMB-nya tidak kita keluarkan.
Siapa pun yang mengajukan izin di sekitar kawasan itu, IMB-nya tidak kita keluarkan.
Di situlah fungsi pengendalian ada di daerah.
Nah, itu dia berarti kan penegakan hukumnya kan jalan.
Tata ruang itu penting.
Dan saya lihat juga di taman-tamannya kan tidak ada yang jualan atau di atas trotoar.
Kita dorong mereka.
Itu awal-awalnya bagaimana?
Cara untuk meyakinkannya.
Kita dialog dengan mereka.
Kita yakinkan bahwa kalau ini tertib, pendapatan mereka akan naik.
Nah, tadinya dia malam gitu pecel lele udah berdiri di mana-mana.
Nah, sekarang sudah masuk di tengah.
Nah, konsistensi ini penting.
Nah, kalau tidak ada konsistensi, maka ruang kita akan hancur.
Maka arah-arah ke Taman Nasional akan kita jaga.
Bahkan di kawasan tertentu kami tidak izinkan hotel di pinggir pantai.
Karena kalau ada hotel di pinggir pantai yang bagus itu, rakyat akan tidak punya akses.
Yang boleh adalah homestay.
Nah, sehingga dengan begitu ada kawasan yang boleh untuk dibangun hotel, ada kawasan yang tidak boleh.
Nah, dari kebijakan ini banyak yang tidak senang.
Karena dianggap kami menghambat investor.
Kami bukan menghambat investor.
Investor harus dikendalikan.
Termasuk kami bikin perbub di kawasan kota ini.
Tidak boleh ada iklan rokok.
Maka Bu Desi dari bandara tidak lihat iklan gede-gede.
Karena saya pikir rakyat udah capek.
Di dalam kamar sudah lihat iklan di TV.
Masa keluar harus iklan lagi.
Saya tidak mau ruang publik hijau kami dirampas oleh iklan-iklan.
Yang itu.
Dan juga tidak enak dilihat di mata.
Karena kalau terlalu banyak papan-papan iklan itu.
Dengan dan atas nama PAD, ruang ini untuk itu semua.
Lounge pelayanan publik.
Jadi Pak Anas.
Sebagai pemerintah daerah kan ya.
Melayani publik, melayani masyarakat itu kan sangat esensial.
Ketika menjadi bupati.
Inovasi apa saja yang dirasakan perlu?
Diimplementasi supaya ya, pelayanan publik itu jauh lebih cepat, lebih efisien, dan lebih nyaman juga.
Jadi salah satunya adalah di Pemda ini banyak orang datang dulu, ingin bertemu, menanyakan, mengurus surat pernyataan miskin dan lain-lain.
Nah, dulu mereka ini kalau mau ketemu dengan sekda, dengan bupati atau asisten mereka itu keleleran.
Di musola, ada yang tidur-tiduran, kadang mereka menunggu lama.
Nah, saya melihat ini harus diorangkan.
Nah, masyarakat harus mendapatkan tempat yang nyaman.
Bukan hanya customer bank saja.
Customer dari pemerintah daerah ini rakyat harus dapat ruang yang memberikan penghormatan kepada mereka.
Nah, maka kita bikin ini lounge pelayanan publik ini.
Dan di tempat ini siapa pun boleh datang.
Misalnya mau ketemu sekda, mau ketemu asisten, Bappeda.
Nah, tamu-tamu kami bisa nunggu di sini dan staf kami bisa turun.
Termasuk saya bisa menerima tamu di tempat ini.
Ini nyaman sekali kelihatannya.
Ini ada meja receptionistnya juga bagus.
Banyak ini komputer.
Mereka datang sini ada makanan. juga nih,
Di tempat ini juga, ini bisa dilihat beberapa materi.
Mulai pelayanan publik, destinasi wisata, dan event bisa dilihat di tempat ini.
misalnya ini adalah tentang destinasi
Tentang iklan.
Vaksinasi. Terus ini adalah.
Publik. Ini adalah rumah sakit misalnya, semua pelayanan bisa kita lihat di rumah.
Iya, lounge pelayanan publik yang saya lihat.
Ini nyaman sekali di sini dan didukung oleh teknologi yang canggih.
Ini semua WiFi, online itu sudah menjadi bagian ya dari cara melayani publik ini.
Ya, karena dengan sistem inilah kita bisa melipat jarak.
Maka program Smart Kampung yang terkoneksi dengan semua sistem ini adalah bagian yang kita rancang, kita programkan.
Misalnya pelayanan surat pernyataan miskin.
Dulu orang perlu 6 hari.
Dan misalnya orang dari Sarongan ke sini perlu 3 jam.
Itu baru perjalanan.
Belum yang lain-lain. Nah,
Dengan sistem online hanya 30 menit mereka bisa selesai.
Hanya 30 menit ya?
Dan mereka tidak harus.
Tidak harus ke sini karena bisa dicetak di tingkat desa.
Begitu juga monitoring.
Sekarang ini misalnya nih pelayanan rumah sakit bisa kita lihat.
Dan beberapa program yang lain, termasuk program e-village budgeting yang sekarang direplikasi di tingkat nasional.
Di mana hasil Musrenbangdes, program perencanaannya telah terkoneksi dengan sistem keuangan kami.
Sehingga dengan demikian semua perencanaan yang di desa yang sudah
Masuk ini tidak bisa diubah.
Kalaupun misalnya ada hal-hal baru, misalnya anggota dewan tiba-tiba ada usulan baru.
Dia tidak bisa kalau sistemnya tidak sesuai dengan hasil Musrenbangdes.
Dia telah terkunci dengan sistem.
Iktp semua itu sudah jalan dengan baik.
KTP waktu dicetak di Banyuwangi dulu cukup 5 menit.
Tapi begitu KTP sekarang dicetak di pusat harus menunggu belangko.
Ini kadang ada masalah.
Tapi sistem server semua sekarang bukan hanya di kecamatan, sekarang sudah di tingkat desa.
Bahkan fiber optik sekarang sudah dibangun di tingkat desa.
Wifi dan lain-lain.
Nah, di kampung-kampung inilah kita dorong sehingga mempercepat pelayanan-pelayanan publik yang ada di Nah, Pak Anas,
Ini sudah terasa meningkatkan produktivitas dari teman-teman yang melayani publik ini.
Dari SDM-nya juga mereka sudah terbiasa sekarang melakukan pekerjaan dengan basis teknologi seperti ini.
Ya, kami sejak kami pertama kali menjabat, ini pilihan kami.
Karena ke depan ini bukan yang besar yang bisa menang, tapi yang cepat.
Besar tapi dia tidak cepat.
Dia tidak akan bisa memberi pelayanan dengan baik.
Maka mau tidak mau, IT ini adalah keniscayaan.
Semua desa sekarang terhubung dengan kegiatan-kegiatan yang sifatnya dengan internet.
Kemudian fiber optik.
Nah, SDM ini penting buat kami.
Karena kita tidak mau tergantung dengan konsultan yang membuat sistem ini.
Alhamdulillah sistem ini dibuat oleh teman-teman sendiri.
Nah, ini semua spending dari APBD juga ya?
Dari APBD, nah tenaga-tenaganya dari kami.
Nah, khusus rekrutmen PNS ini jadi penting bagi Banyuwangi.
Banyuwangi tidak mau berjudi dengan rekrutmen PNS yang tidak secara kualitas sesuai dengan keperluan.
Maka untuk jurusan keuangan, jurusan akuntansi, dan jurusan arsitektur dan beberapa yang pokok-pokok ini IP harus 3,5 jadi PNS di Banyuwangi.
Nah, anak-anak inilah yang sekarang menjadi
Jadi rata-rata sekarang SDM-nya anak-anak muda yang mereka paham lah dengan menggunakan teknologi.
Yang rekrutmen PNS ya.
Kan kami belum dapat lagi.
Nah, sehingga dengan demikian ini bisa menjadi supporting system bagi meningkatkan pelayanan dan kapasitas di.
Tapi berapa lama membutuhkan waktu?
Kan biasanya kan ya kalau tidak menggunakan online, tidak menggunakan basis teknologi, sering mungkin ya ada pungli lah, ada korupsi dan tidak efisien.
Ini berapa lama butuh adjustment serta ini kan harus ada perubahan dari mindset pelayanan publik ini.
kami dua tahunan ya
Ya, 2 tahunan.
Bagi kami ini pilihan.
Kalau tidak, maka kita sekarang eranya sudah berubah.
Orang bisa kritik di mana pun, bisa lewat Twitter, di medsos kepada kami.
Dan orang bisa marah-marah dan itu dibaca orang sedunia.
Maka dengan demikian tidak ada pilihan kecuali kita terbuka kritikan dan proses pelayanan ini harus cepat.
Bagaimana mengukur apakah kita baik atau tidak?
Maka setiap 6 bulan kita pakai lembaga survei independen.
Kita pakai lembaga survei, misalnya LSI pernah juga mensurvei kami.
Setiap 6 bulan kami survei.
Tingkat kepuasan rakyat terhadap kebijakan daerah.
Karena kalau tidak nanti kalau saya tanya birokrasi bagus semua.
Nggak ngerti kita yang jelek.
Nah, dari survei setiap 6 bulan itu kelihatan.
Oh, orang tidak puas nih di pelayanan kesehatan.
Nah, pelayanan kesehatan apa?
Oh, di rumah sakit.
Loh, rumah sakit apa kan panjang.
Oh, ternyata rakyat tidak puas karena dokter terlambat 1,5 jam.
Oh, ternyata pelayanan menebus obat lama.
Akhirnya kita buka itu.
Nah, ini harus kita terus kita perbaiki.
Tapi untuk merubah mindset dari para pelayan itu sendiri ya.
Para yang harusnya mau tidak mau kan menghadap masyarakat yang sekarang juga akan semakin kritis.
Ini kan tidak bisa kita lelang terbuka yang orang berdebat di publik.
Setiap orang lain-lain strateginya.
Saya setiap akan mutasi saya panggil berdua.
Target saya tahun depan ini, sanggup nggak jadi kepala dinas?
Camat misalnya target.
Tahun ini besok festival sekian banyak.
Besok pelayanan harus begini, siap nggak?
Tapi caranya tidak terbuka.
Karena itu akan menimbulkan perdebatan. Ini.
Dan resistensi juga.
Itu sepertinya demokratis tapi kadang memancing polemik.
Energi kita udah habis. Nah,
siapa yang ngeliat berdua
Saya target saya ini.
Tapi reward and punishmentnya seperti apa?
Kan harus ada KPI-nya lah istilahnya.
Nah, makanya kita sekarang
Sudah terapkan sistem 2017.
Kita bikin namanya tunjangan kinerja.
Nah, dengan tunjangan kinerja ini.
Mereka yang bekerja lebih banyak.
Ke depan akan membawa uang lebih banyak.
Sehingga dengan begitu.
Mereka terus akan terukur.
Apa yang mereka kerjakan.
Tapi sebenarnya ternyata PNS ini.
Bukan hanya soal tunjangan uang.
Dengan hadirnya penghargaan di Banyuwangi.
Lebih dari 180 penghargaan.
Itu menjadi PNS kami lebih confident.
Nah, ini sudah kelihatan.
Kinerja semakin membaik.
Kira-kira apalagi yang masih perlu dibenahi?
Jadi kami harus menuntaskan jalan-jalan akses di tingkat pedesaan.
Kemudian kami juga masih punya PR.
Untuk mendorong agar puskesmas.
Puskesmas rawat inap kami bisa lebih banyak.
Sehingga lebih mendekatkan kepada masyarakat.
Kami masih perlu lagi dokter-dokter spesialis yang banyak.
Supaya mereka bisa menjemput orang.
Yang tidak punya di rumah-rumah terdekat.
Dan kita terus akan dorong pelayanan kesehatan menjadi lebih bagus ya.
Dan beasiswa-beasiswa kepada orang miskin.
Terus akan kami tingkatkan.
Banyuwangi punya program namanya Beasiswa Banyuwangi Cerdas.
Jadi anak miskin tapi berprestasi kita kuliahkan sampai selesai.
Kita kasih uang saku 600 ribu rupiah.
Dan uang kuliahnya kita bayari semua.
Sehingga harapan kami tidak ada anak miskin tapi pandai tidak kuliah.
Kemudian kami terus akan meningkatkan program Banyuwangi Mengajar.
Nah, Banyuwangi Mengajar, anak-anak hebat kita kirim ke desa terpencil.
Karena bagi kami desa terpencil, desa terbelakang.
Bukan karena faktor uang saja.
Tapi dia butuh motivator, butuh inovator yang hadir di desa.
Bukan setelah ngajar pulang ke kota.
Dia harus bermalam di desa.
Nah, tahun depan akan kita tingkatkan.
Sehingga mereka menjadi motivator di tingkat desa yang sekarang keberhasilannya sudah lumayan.
Ya, smart kampung tadi disebutkan.
Sekarang kan kita sering bicara mengenai smart city, ini smart kampung.
Idenya bagi saya sih sekarang ini kan Jakarta dalam tanda kutip, mohon maaf dulu.
Ini perhatian seolah-olah hanya kota.
Nah, kabupaten desa ini nggak terurus.
Maka kami membuat program Smart Kampung.
Karena di desa ini bukan hanya menyiapkan infrastruktur.
Kita harus melatih orangnya.
Secara open harus menyiapkan mereka melek IT.
Dan ini bukan pekerjaan mudah.
Karena merubah budaya orang.
Nah, tapi pilihan kami IT itu menjadi instrumen percepatan kemajuan desa.
Bukan hanya untuk pelayanan.
Tapi juga untuk ekonomi.
Mendorong ekonomi kreatif, dan juga proses pendidikan.
Ada berapa smart kampungnya?
Smart Kampung sekarang ini program seluruh kabupaten.
Tapi yang untuk ke excellent ini kita pilot project di 70 desa.
Desa ini kita jadikan pilot project yang FO-nya fiber optiknya sudah masuk.
Dan pilot projectnya bukan di kota ini.
Tapi memang di desa.
Kayaknya kita harus mengunjungi nih salah satu dari Smart Kampung.
Bahas tentang pekerjaan. Pekerjaannya. SKT.
Itu kan sekarang juga butuh tanda tangannya Pak Camat.
Jadi pelayanan sekarang cukup di sini.
Orangnya di sini, datanya yang berjalan online.
Pak Camat tinggal, kebetulan ada Pak Camat tinggal verifikasi di HP-nya seperti itu. Klik, sudah keluar di sini sudah.
Tinggal tanda tangan.

Sepanjang nanti verifikasi.
Pak Camat lancar.
Setidaknya 15 menit sudah.
pak ilaman lima belas bulan sudah
Sudah.
Cetak di sini.
Dulu kan harus ke kabupaten, harus bolak-balik.
Jadi ini semua smart kampung itu sudah begini ya modelnya.
Ada dua anak yang memang ahli IT.
Jadi minimal performanya kita dorong kayak gini.
Jadi fiber optics ini udah bagus ya?
Kebetulan di sini sudah fiber optik seperti itu.
Jauh lebih cepat ya kalau fiber.
Pelaporan pun sekarang sudah online.
Evelyn Fajar sangat membantu kami.
Karena jarak kami ke kota juga lumayan jauh seperti itu.
Yang jelas dengan adanya sistem perencanaan, pelaporan, pertanggungjawaban online ini sangat membantu kami.
Efisien waktunya. Anas, berapa lama waktu itu membutuhkan untuk pemasangan fiber optic?
Semua ini terkoneksi.
Dan ini ambil budgetnya dari.
Nah, ini sebagian CSR.
Oh, CSR dari perusahaan. Dari perusahaan.
Jadi tidak semua dari APBD.
Tapi inilah cara kita untuk mempercepat.
Dan sekarang desa-desa lebih pede.
Sekarang lebih pede.
Dengan desain begini aja kita duduk kan lebih nyaman.
Wah, dulu desa-desa ini kusem ya.
Wah, dulu masih ada begini-begini.
Sekarang kesannya bersih, modern.
Itu udah pada nggak gaptek lagi.
Mana dus-dus gitu kan.
Sekarang kertas-kertas ini kan.
Nah, kira-kira gitu.
Harus ada perpustakaan-perpustakaan ini.
Jadi orang kalau nunggu bisa sambil baca.
Sambil mencerdaskan.
Kira-kira gitu. Jadi lebih rajin nggak? Kenapa?
Lebih rajin nggak dengan ya cara kerja seperti ini?
Ya, saya kira mereka mau.
Produktivitas lebih tinggi.
Hal sederhana. Akhirnya mereka jadi lapar.
Dan budaya ini harapan saya tumbuh.
Karena dari kebiasaan itu akan tumbuh budaya.
Saya lihat ini seragamnya kayak pesilat semua nih.
Kebetulan hari ini, hari Kamis.
Hari Kamis ada.
Kalau hari lain ini ya pakai Disesuaikan.
Nah, besok batik misalnya.
Ini buka sampai jam berapa?
Kita ada pelayanan malam.
Masyarakat banyak petani.
Mungkin pagi masih berkegiatan.
kita sampai jam sepuluh malam
Pak Anang, kalau paling sering sekarang komplain yang ada khususnya di KTP. KTP. Karena KTP.
Sekarang ada 30.000 yang belum bisa dicetak.
Karena itu Harus ke
kata kata saya harus diperluas
pastinya ada perubahan dari jatah
Dan kakak.
jadi rekor sekarang terserah

Supaya jadi repot sekarang tersandra begitu. Iya. Ini justru masalahnya di kota ya. Karena di Jakarta gagal lelang. Hmm. Karena di Jakarta gagal lelang, kemudian sekarang imbasnya ke semua daerah, Pak Turki. Nah itu dah, sudah langsung di print di situ. Ini contohnya. Nah, ini contoh. Pinjam dulu, Mas.
Jadi tanda tangan Pak Camat sudah tertera.
Setelah terverifikasi oleh Pak Camat.
Tinggal tanda tangan saya di sini. Nah, ini.
Cepat sekali kan?
Nggak perlu lagi mereka keliling.
lebih ya mas
Lebih hemat ya, Mas. Lebih hemat ya. Ada.
Permen lagi ya, ini ada permen. Ada permen.
ada permen lagi ya
Atau
Silakan kalau masih ada yang komplain ya.
Kalau kita nggak ikut kenceng ketinggalan zaman gitu.
Zamannya memang kalau mau lari kenceng harus.
Ini saya lihat juga Pak.
baik terima kasih ya
terima kasih semuanya
Lumayan. Baik, terima kasih ya. Terima kasih banyak. Makasih. Makasih.
Mas, monggo.
Ya, kini kita berada di Desa Taman Sari Smart Kampung ya. Kita
Sudah mendekati Kawah Ijen ya.
Tidak terlalu jauh dari sini. Nah.
Ini adalah salah satu.
Nanti semua desa yang ada di.
banyuwangi ini ada dua ratus delapan belas
Ini ada yang Pak Anas lihat.
Sejak diadakannya Smart Kampung ini.
Pelayanan cepat, efisien.
Tidak ada pungli atau paling tidak.
Mengurangi korupsi ini.
Dampak yang paling.
Apa terhadap welfare dan benefit?
Terhadap masyarakat itu sendiri.
Yang pertama, rakyat ini harus senang, dia tidak boleh dipersulit.
Maka tadi di Pemda kita siapkan lounge.
Di sini bisa disiapkan bagaimana.
Resepsionis dari desa ini sudah seperti
Di bank dan mereka membuka.
Pelayanan sampai malam hari, sampai jam 9.
Sehingga rakyat tidak susah lagi.
Untuk mengurus keperluan primer.
Mereka. Misalnya kalau anak ingin sekolah.
Perlu rekomendasi, perlu surat.
Kabupaten, pindah pekerjaan.
Dengan mudah ini bisa dilayani. Nah.
Kalau rakyat ini kemudian kita permudah.
Untuk keperluan investasi juga mudah.
Ini saya kira ke depan Banyuwangi akan menjadi
Bagian yang menyenangkan bagi mereka yang akan datang ke sini.
Nah, target untuk 200.

Sekarang sebenarnya mereka telah terhubung dengan
Cuman yang fiber optik ini. Jadi kita
Target kita mereka ini terkoneksi dengan FO.
Ke depan ini BUMDes, bagaimana
Ekonomi kreatif bisa dibangun dari desa.
Di tempat ini juga, di Balai Desa ini.
Kita beberapa kali temukan sudah ada.
Pelatihan-pelatihan bahasa Inggris.
Jadi pemandu belerang sudah.
Mereka sudah bisa bahasa Jepang, bahasa Perancis.
Bahasa Inggris di tempat ini. Nah,
Sehingga desa ini menjadi tempat.
Portal untuk mendorong.
Perubahan masyarakat di tingkat desa.
Inovasi saya lihat ini yang diterapkan.
Oleh Pak Anas di sini. Ini sudah.
Masyarakat itu sendiri, apakah mereka
Adanya pelayanan yang jauh.
Lebih bagus mereka.
Mereka lebih semangat menciptakan.
Juga untuk Iya, jadi ini menurut kami.
Pilihan dan ini mau tidak mau harus dikerjakan.
Dengan pelayanan yang berbasis IT.
Ini di desa bukan perkara.
Mudah sebenarnya. Di kota Kan harus ada.
Capacity building juga kan, untuk memperkenalkan.
Penggunaan. Di kota mungkin biasa.
Tapi kami harus melatih mereka. Termasuk hari ini kami
Sedang melatih kaorkestra. Jadi.
Kepala Urusan Kesra semua.
Desa kumpul di kota, 3 hari kita.
Didik untuk SPM online.
Surat pernyataan miskin online.
Sehingga dengan begitu perangkat-perangkat.
Desa ini menjadi operator penting untuk
Mengkoneksikan dengan kota.
Dengan sistem dan modul yang kita berikan.
Menjadi bagian penting untuk menginput data.
Di sini. Sebab ke depan ini.
Kuncinya saya kira data. Nah, muara.
Problem bantuan sosial, BPJS.
Data kemiskinannya tidak valid.
Menjadi validasinya menjadi lebih.
Terukur karena yang mengerjakan.
Adalah desa. Sekarang sudah berapa?
Masuk yang SPM ini lewat?
Online? Jadi sekarang ini.
Ini kan orang mengurus beasiswa dan lain.
Ada kurang lebih 3 ribuan ya.
3.000 dan harapan saya ini terus jalan.
Tapi kalau yang lainnya sudah jalan semua, affiliate budgeting.
Udah jalan. Kemudian.
E-monitoring juga sudah jalan.
Sehingga dengan begitu.
Program keuangan di desa ini yang paling penting.
Karena ke depan dana ke desa ini.
Kan semakin tinggi. Kita tidak bisa kontrol.
Satu persatu, maka by system ini.
Nanti justru semakin lama.
Tugas seorang bupati dan.
Para pelayan publik ini semakin ringan ya.
Bisa fokus ke hal-hal yang lebih penting.
Sekarang saja beberapa kewenangan kami.
Kami delegasikan ke camat. Dan sekarang.
Transfer dana ADD.
Bukan dana desa ya, ADD.
Dari 80 miliar.
Dan tahun depan kita naikkan transfernya.
Menjadi 143 miliar.
Ke desa. Nah.
Sehingga ke depan fungsi untuk
Mengatasi masalah kemiskinan yang
Soal orang tidak bisa berobat, orang tidak.
Bisa ke sekolah, rumah tidak layak.
Huni, bukan lagi ke bupati.
Nah, ke depan di tingkat desa ini bisa mengatasi.
Saya tertarik sekali dengan jumlah kemiskinan.
Yang sudah dipangkas ya.
Padahal awal menjabat itu di atas 20%.
Gini rasionya jauh lebih kecil ya dibanding.
Persisnya strateginya untuk.
Memberantas kemiskinan, tapi kan.
Dan sumber perekonomian baru.
Itu apa apa saja strateginya yang
Dilakukan selama ini, Pak.
Jadi pendekatan kan ada klaster.
Ada klaster 1, 2, dan 3.
Ada klaster yang produktif, kita kasih bantuan.
Produktif. Tapi klaster yang memang
Orang tua tidak mampu, bantuan sosial.
Nah, tetapi sebelum kami melangkah.
Kami kerjasama dengan BPS.
Karena kunci keberhasilan.
Program itu paling penting nomor.
Satu adalah data. Sehebat.
Apa pun kepemimpinan, sebesar apa pun.
Anggaran kalau tidak tepat sasaran.
Targetnya tidak tercapai. Nah,
Maka waktu itu kan saya hanya dapat angka kemiskinan.
Per kabupaten seluruhnya.
Ini tidak mungkin kami selesaikan. Kami perlu di zoom.
Per kecamatan ini berapa sih? Karena masing-masing
Kecamatan strateginya berbeda.
Kami kerjasama dengan BPS untuk mendapatkan itu semua.
Maka by name by address kami dapatkan.
Masalahnya banyak. Ada karena
Masalah kredit, tidak bisa makan, rumah jelek.
Tidak layak huni, ada yang karena tidak bisa.
Sekolah, tidak bisa berobat. Nah, ini kita urai.
Kemudian kita lihat.
Ternyata saya baru tahu.
Kami keroyok di sini.
Kita jadikan satu di sini.
Dan ini terukur dan terdata.
Siapa-siapa orangnya sudah.
Name by address, tetapi ini tidak semata-mata.
Untuk ikut bersama-sama. Nah, kita kasih.
Data kepada mereka. Contoh di
Festival Bedah Rumah. Kita kasihkan data.
Silakan mereka mau nyumbang program apa.
Nah, penting datanya masyarakat miskinnya ini.
Nah, tentu ini semua.
Terus ingin kita dorong termasuk.
Pengangguran terbuka kita ke depan harus turun.
Angka pengangguran terbuka Banyuwangi.
Tentu ini beberapa program karena
Berjalan bersamaan ya. Sektor.
Pertanian kita dorong untuk tumbuh.
yang semula hanya satu ratus lima puluh empat
sekarang sudah tiga ratus dua puluh
Dan ini adalah produk-produk.
Pertanian terus kita dorong, tapi pada saat yang
Sama, kita juga dorong pariwisata.
Karena kalau hanya pariwisata saja.
Sekarang memberikan income berapa persen terhadap?
GDP untuk Banyuwangi itu sendiri? Pariwisata.
Saya lihat kan tadi target dan jumlah.
Wisatawan yang datang, apalagi dengan.
Menaiknya kelihatan sekali sektor jasa.
Nah, maka ini terus akan kami dorong.
Dari kegiatan wisata.
Yang terus kita jaga, ini terasa sampai sekarang.
Dan kemiskinan yang menurun.
Tentu ingin ya melihat return.
Rata-rata berapa yang bisa?
Tadi kita hitung tadi, kita ada rumus berdasarkan.
Survei berapa sih lama.
Orang tinggal di sini.
Dan kemudian berapa biaya promosi.
Karena jangan sampai biaya promosi Pemda itu.
Tidak sebanding dengan uang yang masuk.
Nah, kita survei, nah khusus tentang.
Pariwisata kita survei setiap tahun. Nah.
Ketemulah BEP-nya.
Biaya promosi dengan orang yang bertambah.
Menginap dan belanja di Banyuwangi.
Yang rata-rata sekarang 2,5 juta.
Dan ke depan ini bisa lebih meningkat lagi.
Apalagi rencananya bandaranya.
Mau diperbaiki, diperbesar.
Apa target jumlah?
Target kita sekarang kan 2,4 juta, sorry 2 juta. 2
Juta ini tercapai.
Tahun depan kita target lagi.
Begitu juga wisatawan mancanegara.
Kita terus akan berbenah selain infrastruktur.
SDM kita perbaiki terus.
Kita ada pelatihan bahasa Inggris.
Bahasa Arab, bahasa Mandarin di setiap desa setiap tahun.
Ini terus akan kita kerjakan.
Pelatihan-pelatihan bahasa di desa-desa.
Dan juga program IT ini menjadi.
Bagian yang terus akan kita dorong.
Meningkatkan, membuat lapangan.
Kerja bagi mereka.
BUMDes ini ke depan akan menjadi bagian yang terus kita tumbuhkan.
Sehingga ini menjadi bagian untuk mendorong.
Ekonomi di tingkat desa. Nah,
UMKM kita sekarang batik saja.
Dulu hanya ada 7 IKM.
Sekarang dalam waktu 4 tahun ini.
Jadi pertumbuhannya cukup tinggi.
Sekarang produksi batik di kampung-kampung udah.
Relatif tinggi. Dan Banyuwangi menyiapkan
Banyuwangimall.com untuk sebagai
Instrumen memasarkan produk UMKM.
Jadi IT ini sekarang bukan hanya
Menjadi program Pemda, tapi telah menjadi.
Keperluan masyarakat. Sehingga anak-anak.
Sekarang memasarkan produknya sudah.
Kan masih ada 4 tahun lagi.
Prioritas untuk 4 tahun lagi.
Tapi bagaimana memastikan bahwa.
Ini kan semua dalam kerangka.
Supaya tidak kebablasan.
Nanti jumlah turis makin banyak.
Pembangunan semakin banyak.
Bagaimana tetap dalam.
Koridor di mana masyarakat.
juga bisa berpengalaman
yang mendapatkan.
Saya lihat di sini hampir tidak ada ya mall.
Ataupun toko toko yang.
Biasa kita lihat di tempat.
Pertanyaan ini mendasar buat saya.
Kita bukan hanya.
Mentargetkan deret ukur pertumbuhan ya.
Tapi bagaimana indeks kebahagiaan.
Ini dan kesesuaian dengan.
Lingkungan kapasitas di Banyuwangi ini.
Ke depan terus terjaga. Maka di
Banyuwangi kita tetapkan satu perda tata ruang.
Jadi dengan tata ruang tadi.
Kita bisa mengendalikan. Termasuk.
Dan itu sudah ada blueprintnya?
Sudah ada blueprint. Sampai kapan ke depan?
Sampai 2035 sudah ada.
Kemudian kita kendalikan meskipun.
Kita sedang butuh hotel, tapi kami
Kendalikan. Tidak semua hotel kami izinkan.
Hotel Melati tidak kami izinkan.
Hotel bintang 3 saja. Nah, bagaimana
Dengan orang yang kelas bawah, kita siapkan.
Tumbuhkan. Sehingga dengan demikian.
Efek negatif dari pariwisata ini kita.
Kendalikan. Dan mindset.
Perubahan mindset, revolusi mental.
Ini sudah terlihat dalam.
Lima tahun kan sebenarnya kan tidak terlalu banyak.
Untuk mengubah karakter.
Tadi kan Pak Anas mengatakan dulu.
Image-nya lebih ke mistis, santet dan lain.
Sebagainya. Walaupun itu ada daya.
Tariknya juga sih sebenarnya.
Jadi memang ini paralel sih ya.
Inovasi dengan kesejahteraan harus paralel.
Inovasi saja kegiatan banyak.
Tapi kalau rakyat ini lapar.
Tentu rakyat tidak akan.
Mendukung ya. Alhamdulillah ini dengan
Beberapa event dengan pariwisata.
Yang jalan ini dampak.
Ekonomi masyarakat jalan dan.
Kita terus ingin kendalikan. Dan lingkungan juga.
Tetap terjaga ya. Tetap terjaga.
Peduli lingkungan ini sudah tertanam ya saya lihat.
Banyak pohon dan Alhamdulillah ada yang.
Namanya sedekah oksigen. Nah,
Jadi kita ada program namanya.
Ini karena ingin mendorong bahwa.
Orang tanpa oksigen tidak bisa hidup dengan.
Sehat. Maka sekarang ini kita
Dorong untuk menanam pohon-pohon, terutama.
Terbesi. Misalnya kalau.
Sekarang ada gereja, masjid.
Akan mengajukan bantuan sosial kedua.
Dia tidak bisa bantuan.
Hibah dari pemerintah, dia tidak bisa.
Cair kalau belum nanam pohon trembesi misalnya.
Maka sering saya kalau main ke pesantren itu.
Baru sampai kiainya sudah ngasih tahu.
Pak Bupati, saya sudah mohon.
Sudah nanam pohon trembesi. Pikiran.
Saya ini tanda-tanda mau ngajarkan proposal.
Yang kedua. Jadi.
Sehingga penghijauan bukan.
Menjadi program pemerintah. Ini sudah
Menjadi program masyarakat.
Saya lihat Anda ini begitu.
Inspiring ya orang.
Ini Pak Anas ini sebagai bupati itu memiliki.
Begitu banyak penghargaan.
Dan juga Banyuwangi ya sudah mulai dikenal.
Dan kalau tidak salah terakhir.
Mendapatkan award khusus.
Untuk inovasi dalam tourism ya.
Pengakuan ya terhadap.
Kerja keras yang ada.
Selama ini dan dilakukan oleh selama ini.
Saya tertarik sebenarnya, Pak Anas.
Masih muda ya.
Seorang pemimpin itu harus.
Memberikan contoh, menjadi role model.
Bisa diikuti oleh semuanya.
Jadi latar belakang kami.
Pernah di parlemen. Saya melihat.
Kalau di daerah ini kita berbuat sesuatu bisa.
Lebih terukur. Yang kedua.
Saya sadar betul bahwa kepemimpinan.
Itu dibatasi oleh limitasi.
Waktu. Bayangkan 5 tahun.
Sekali 5 tahun.
Tahun pertama kita nggak bergerak, tahun berikutnya akan berat.
Yang kedua, tantangan harus diatasi.
Ini harus ada inovasi.
Yang kedua, inovasi tidak akan jalan.
Kalau tidak ada.
Pasukan yang mendukung.
Karena kalau tidak nanti one man show akan lelah.
Capek tidak akan banyak dukungan.
Bukan musimnya lagi untuk hanya mendulang.
Karena popularitas tetapi tidak didukung.
Ada hasil nyatanya juga. Akan.
Pada waktunya akan menjadi arus balik.
Yang justru menyebabkan.
Kita akan tidak populer.
Nah, maka sadar dengan itu.
Gaya kepemimpinan saya sejak dari awal.
Karena ini Banyuwangi seperti ini.
Saya lebih banyak mengakomodasi.
Tidak hiruk pikuk.
Kami lebih melakukan.
Menonjolkan, melakukan pembinaan.
Karena tidak ada gunanya saya berantem.
Dengan PNS, karena PNS.
Tidak bisa dipecat semena-mena.
Kalau enggak dia mengajukan gugatan. Maka
Opsi yang bisa saya kerjakan adalah membina mereka.
Ngajak bicara baik-baik dengan mereka.
Dengan target-target yang kita berikan.
Nah, alhamdulillah pencapaian Banyuwangi sekarang.
Ini sebenarnya bukti kolektivitas kami ini jalan.
Jadi kebetulan saja saya bupatinya.
Maka saya menerima penghargaan.
Ini sebenarnya penghargaan buat masyarakat.
Penghargaan buat birokrasi yang
Saya berterima kasih karena.
Birokrasi kami mulai tumbuh dan bekerja dengan luar biasa.
Tugas-tugas yang kita tugaskan.
Pekerja mereka, mereka sudah luar biasa.
Di desa ini, Desa Taman Sari.
Bayangkan, mereka punya inovasi.
Satu minggu mereka melakukan pelayanan.
sampai jam sembilan malam
Nggak ada yang nyuruh, saya nggak perintah.
Tapi inovasi dari mereka dan mereka bangga.
Dengan apa yang mereka kerjakan ini.
Nah, ini yang akhirnya kan berlomba-lomba.
Untuk melakukan yang terbaik ya.
Ya, memang harus dimulai dari
Kabupaten karena mereka ini memfotokopi.
Apa yang kami kerjakan.
Di tingkat kabupaten. Begitu tadi ada.
Lounge, nah ini ada lounge mini di sini, kira-kira gitu.
Pemimpin ini kalau sudah bisa.
Mencuri hati rakyatnya.
Ini ringan pekerjaan.
Dan saya terus ingin.
Mencuri hati rakyat supaya rakyat ini terlibat.
Dan begitu rakyat.
Komunikasi ini terus menerus ya.
Ya, terus jalan. Ini apa dalam bentuknya?
Apa? Apakah semua orang punya nomor
HP-nya Pak.
Dan Mbak Desi misalnya bisa lihat.
Kalau event-event yang besar itu.
Kami selalu di ujung acara, kami jalan menyapa mereka.
Kilo, tapi di ujungnya.
Saya di belakang nyapa mereka.
Lelah, tapi lebih lelah rakyat kami.
Yang dari pagi menunggu kami.
Nah, jadi saya menyapa rakyat.
Kami gunakan untuk menyelamatkan dan.
Saya bangga sekali karena.
Hampir semua event ini partisipasi rakyat ini.
Luar biasa, baik di sektor.
Terus terang, kan ada suka dan dukanya, Pak.
Ini tapi dan bagaimana.
Bisa berikan contoh-contoh saja.
Ya, tantangan penolakan itu ada.
Misalnya kami menata.
Sekitar Pantai Boom. Kami butuh.
Dialog 2 tahun.
Kami menata PKL, kami butuh dialog.
Setahun setengah baru mereka.
Jadi dialog itu penting ya? Dialog itu penting.
Tapi juga perlu ada juga.
Support kepada mereka.
Supaya mereka juga mau mengerjakan.
Saya kira setiap tantangan
Diatasi meskipun tidak semuanya.
Target apa lagi yang masih
Penuhi baik untuk diri sendiri.
Disparitas ekonomi kami masih ingin kita turunkan.
Dan the big problem kita adalah bagaimana.
Menyiapkan lapangan pekerjaan.
Di tengah situasi ekonomi yang begini.
Ekonomi global menurun, ini tantangan.
Daerah ini luar biasa berat. Maka.
Ekonomi kreatif menjadi salah satu.
Dan tentu banyak program.
Yang masih belum bisa kami wujudkan.
Kita ingin bahu membahu supaya.
Program secara bertahap ini nanti.
Infrastruktur bagaimana? Apalagi yang masih harus dibangun?
Infrastruktur ke desa-desa tetap akan kita.
Jadikan prioritas ya. Dan.
Pengembangan bandara akan menjadi bagian penting.
Dan yang paling penting juga adalah.
Ratusan titik WiFi lagi.
Supaya akses anak-anak kami lebih mudah.
Ke dunia global, tetapi.
Program IT yang sehat.
Maka IT ini sudah dikunci untuk akses pornografi.
Mudah-mudahan ini nanti bisa terwujud dengan baik.
Di Jakarta aja.
Masih sedikit ya taman-taman yang memiliki.
Satu kabupaten sudah.
Terkoneksi oleh.
Wifi dan IT.
Pak Anas, terima kasih banyak.
Banyak yang kita pelajari.
Dan ini sekarang.
Kalau tidak salah.
Model yang diterapkan di Banyuwangi.
Ini akan direplika.
Untuk dalam skala nasional ya.
Ya, kami kemarin MOU.
Dengan Menpan karena Kementerian PNRB.
Mereplikasi sistem keuangan desa.
Jadi itulah sistem yang direplikasi.
Oleh Kemenpan, mudah-mudahan nanti.
Ini bermanfaat untuk bangsa.
Dan ini menarik karena biasanya.
Pembangunan atau aktivitas itu bermuara.
Berpusat di kota.
Sehingga justru yang terjadi adalah.
Urbanisasi. Nah, kalau.
Setiap desa dikelola seperti ini.
Capacity building, ada aktivitas.
Di daerah memiliki.
Apa yang bisa mereka banggakan sendiri?
Terjadi urbanisasi, tidak perlu.
Pindah ke kota untuk mencari.
Karena desa ini telah memberikan.
Harapan buat mereka.
Dan kita terus akan dorong anak-anak miskin.
Di tingkat desa kita kuliahkan.
Kita punya program namanya Banyuwangi Cerdas.
Kita anggarkan tahun ini 17 miliar.
Untuk menguliahkan anak-anak ini sampai selesai.
Dilakukan oleh pemerintah daerah.
Terima kasih banyak ya, demikian.
Anas, hari yang sangat menyenangkan.
Banyak sekali kesibukan.
Dan banyak sekali saya lihat.
Tamu-tamu justru dari.
Luar kota, studio banding.
Untuk belajar dari contoh.
Diberikan oleh Banyuwangi.
Di bawah bupatinya.
Pak Anas, sekali lagi terima kasih.
Sangat inspiratif.